Sepertinya Mami teh tidak suka tinggal sama kita.
Mami lebih suka tinggal sama nenek.
Kalau misalnya papi yang jemput.
Pasti Mami bakalan pulang sini.
Kemarin teh cucu cuma asal ngomong aja, Cek.
Emang bener Kang Aceng itu sering main ke tempat kamu?
Ke tempat kosan kamu.
Kalau emang enggak, kenapa kamu cerita sama si Em?
Kalau Kang Aceng sering ke tempat kamu.
Kan Kang Aceh suka godain cucu.
Sekalian aja biar kapok.
Ya pasti kapok atuh.
Orang si EM sekarang minta pisah sama dia.
Cucu gak mau Kang Aceng pisah.
Kamu baik banget sih.
Sampai gak mau lihat orang lain pisah.
Bukan gitu, Entut.
Ntar Kang Aceng godain cucu lagi.
Kalau Kang Aceng pisah beneran.
Ntar kejadian beneran dong.
Kamu sekarang ke tempatnya EM.
Si En ada di rumah Mas Suha.
Ih, mukanya panik banget.
Kamu mau tahu aja.
Urusan orang tua.
Ayo masuk, udah mau maghrib. Ih, Encut kan bukan orang tua. Allahu Akbar.
Akbar. Pi? Ya? Papi nggak sholat.
Supaya kamu tenang.
Mau apa kemari?
Cucu mau jelasin tentang Kang Aceng, Mak.
Kamu mau ngejelasin apa lagi?
Saya sudah cukup sakit hati sama cerita kamu.
Sebenarnya yang cucu ceritain teh nggak benar.
Emang Kang Aceh suka godain cucu.
Tapi semua cowok juga sering godain cucu.
Apalagi pas cucu teh jualan sugar kemarin.
Cowok mah sama aja.
Biar punya istri empat juga tetap aja goda-godain cewek.
Tapi kan cowok lain gak sampai.
Ngegedor rumah kamu.
Kang Aceng teh gak pernah datang ke rumah.
Sepertinya Mami teh tidak suka tinggal sama kita.
Mami lebih suka tinggal sama nenek.
Kalau misalnya papi yang jemput.
Pasti Mami bakalan pulang sini.
Kemarin teh cucu cuma asal ngomong aja, Ce.
Kang Aceng teh gak bakalan lagi goda-godain cucu.
Kamu udah bikin rumah tangga orang jadi kacau.
Cucu teh gak bermaksud kayak begitu.
Kang Aceng teh emang suka godain cucu.
Tapi gak pernah ke rumah cucu, apalagi gedor-gedor rumah cucu.
Lagian Kang Aceh nggak tahu kok rumah cucu di mana.
Ce, cucu yakin banget Kang Aceng teh cinta banget sama Ceu Eem.
Kang Aceng mah cuman iseng aja goda-godain cewek.
Semua cowok mah emang gitu, di mana-mana sama aja.
Tapi hatinya mah buat orang yang di rumah, Ce.
Si Aceng ke mana ya?
Kenapa tidak ikut jamaah?
Lagi pusing, Kum, ngebujukin si EM.
Kasiannya si Aceng.
Dia nggak bisa bujukin EM.
Saya mau bantuin ah.
Saya mau bantuin atukum, bukan mau bikin kacau.
Sebaiknya mah jangan ya.
Bukan jadi baekan mereka.
Tapi malah jadi tambah kacau.
Ribut besar nanti.
Mau bantuin dilarang.
Mukanya biasa saja dong.
Tidak usah cemberut begitu.
jangan nanti kamu pungu
maka selalu ber diagnosi